Sementara itu, PLT Ketua Umum P3 Suharso Monoarfa usai melakukan pertemuan dengan Prabowo Subianto mengaku
Keduanya menemukan banyak persamaan dalam memandang masalah bangsa ke depan.
Suarso menilai Prabowo memiliki gagasan yang layak dipertimbangkan oleh pemerintahan saat ini.
Dan ini dalam rangka untuk tentu kita sama-sama melihat bagaimana Indonesia ke depan.
Kita sama-sama punya kesepakatan tentang Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Tadi kita juga mendiskusikan mengenai keadaan hari ini dan yang akan datang.
Khususnya bagaimana perkembangan perekonomian nasional.
Dan tadi ada sumbangan-sumbangan pemikiran yang luar biasa dari Pak Prabowo dan saya kira relevan.
Untuk bisa dipertimbangkan untuk menjadi masukan pada pemerintah nasional hari ini.